Sejumlah masyarakat sudah mulai melakukan persiapan untuk pulang kampung ataupun mudik.
Moda transportasi lainnya yang juga menjadi pilihan masyarakat adalah menggunakan kendaraan pribadi, yaitu mobil.
Bagi para pemudik yang hendak menempuh perjalanan jauh,
Ada beberapa tips penting untuk memastikan keselamatan dan kenyamanan selama perjalanan.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan sebelum atau selama perjalanan Anda.
Pastikan tekanan juga sesuai anjuran masing-masing mobil.
Yang kedua, periksa kondisi rem, air radiator, dan juga oli.
Jika Anda membutuhkan tenaga montir profesional selama libur Lebaran,
Dealer resmi kendaraan penumpang dan niaga ringan Mitsubishi Motors.
Setelah menyiapkan bengkel siaga yang buka pada masa libur Lebaran.
Layanan ini tersedia di 50 titik yang tersebar di seluruh Indonesia.
Mulai dari tanggal 8 sampai 11 April 2022.
Pada tahun ini, Mitsubishi Motors menyediakan Mitsubishi Motors Adventure Point.
Yang merupakan posko mudik di beberapa titik.
Mitsubishi Motors Adventure Point ini tersedia di 7 titik yang tersebar di Jawa dan juga Sumatera.
Mitsubishi Motors Adventure Point di Pulau Jawa berada di beberapa

Rest area kilometer 456A Pendopo Semarang.
Rest area kilometer 726B Surabaya Mojokerto.
Dan juga rest area utama Raya Situbondo.
Kemudian untuk di Pulau Sumatera sendiri berada di rest area kilometer 87A Lampung.
pelanggan mitsubishi bisa menikmati berbagai fasilitas yang telah diperlukan di pulau sumatera sendiri berada di res area kelima meter seals
Jadi untuk Mitsubishi dalam menyambut Ramadan dan Lebaran tahun 2024 itu memberikan promo spesial Ramadan atau Lebaran campaign.
Di mana di situ akan ada diskon suku cadang sampai 25%.
Nah, untuk suku cadangnya sendiri di situ ada oli mesin, filter oli, filter AC, lalu filter udara, kampas rem, dan chemical Mitsubishi Motors lainnya.
Customer hanya perlu melakukan booking service di aplikasi My Mitsubishi Motors ID. Oke.
Atau mungkin bisa juga telepon ke customer Mitsubishi Care di nomornya di 08.
Atau mungkin chat via WA dengan asisten virtual kita, Mira, itu juga bisa di WhatsApp.
Dan ingat, selalu patuhi aturan lalu lintas selama perjalanan mudik.